Ya, terkait rapid test di pasar, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Putri Demes Darmesti yang berada di Pasar Tohaga, Cileungsi, Kabupaten Bogor.
Selamat pagi, Demes. Nah, seperti yang kita tahu nih, sepertinya aktivitas rapid test ini kan sudah dimulai di sana. Apakah ada penolakan dari warga di sana?
Dan kalaupun ada penolakan, ini pemerintah melakukan langkah-langkah untuk menghindari penolakan ini seperti apa, Dames? Ya, selamat pagi Sarah dan juga Mai. Benar sekali bahwa di Pasar
Kita akan melihat secara langsung tadi ketika pukul 9 rapid test sudah mulai dibuka, ini sudah cukup ramai, namun karena kebanyakan dari pedagang ini memilih untuk melakukan rapid test sehingga hasilnya juga langsung keluar. Kemudian mereka yang dinyatakan untuk non reaktif ini sudah mulai kembali ke kios mereka masing-masing dan melakukan aktivitasnya untuk berdagang kembali.
Selain dari rapid test, kita juga bisa melihat di ujung sana ini juga ada dilakukan swab test bagi para pedagang yang sebelumnya memang sudah melakukan rapid test dan ingin memastikan kembali apakah mereka sudah terbebas atau tidak dari COVID-19.
Dan untuk rapid test yang digelar di Pasar Cileungsi ini sebenarnya sudah yang ketiga kalinya.
Dan untuk hari ini memang merupakan.
Rapid test dengan target yang terbanyak, yakni ada 1.000 pedagang yang ditargetkan akan mengikuti rapid test pada hari ini.
Jika sebelum-sebelumnya ini ada dua kali rapid test yang dilakukan, ini hanya bisa menjangkau 30, kemudian 50 orang dari pedagang, dan hari ini dilakukan lebih banyak.
Dan kita mengetahui bersama bahwa memang Pasar Cileungsi ini merupakan salah satu klaster yang mana sampai hari ini tadi Direktur Utama
Tohaga sebagai pengelola Pasar Cileungsi mengatakan sudah ada 32 orang yang terpapar COVID-19 dan sudah dinyatakan positif.
Dan 32 orang ini merupakan sebagian adalah pedagang, kemudian yang lainnya sisanya adalah keluarga pedagang dan juga para pengunjung yang juga termasuk dalam klaster Pasar Cileungsi ini.
Dan selain itu di Pasar Cileungsi ini termasuk dari Kecamatan Cileungsi yang merupakan satu dari 24 kecamatan di zona merah.
Di Kabupaten Bogor, dan kita mengetahui bersama bahwa selama ini pasar ini merupakan salah satu klaster penyebaran COVID-19 yang juga cukup masif selama ini.
Sehingga memang di Kabupaten Bogor sendiri hingga hari ini sudah tercatat ada 299 kasus positif COVID-19.
Dan diharapkan dengan adanya rapid test dan juga swab test yang dilakukan terus-menerus dari pihak Dinas Kesehatan, kemudian juga terutama yang diusahakan oleh pemerintah ini bisa selalu untuk melakukan tracing.
Dan juga memastikan bahwa warga ini bisa tetap melakukan protokol kesehatan dan juga terbebas dari COVID-19.
Dan untuk bagaimana reaksi dari para pedagang dan juga sebagian besar warga yang ada di Pasar Cileungsi pada pagi hari ini, saya melihat mereka cukup kooperatif dan cukup antusias untuk bisa melakukan rapid test di tempat ini.
Karena sebelumnya memang banyak beredar kabar bahwa Pasar Cileungsi yang merupakan salah satu klaster untuk penyebaran COVID-19.
Sehingga para pedagang juga mereka antusias untuk ingin memastikan dan bahwa mereka terbebas dari COVID-19, bahwa mereka dinyatakan non reaktif.
Dan sehingga mereka bisa kembali berdagang, kemudian bisa membuat pasar ini tidak ditakuti oleh warga untuk bisa kembali beraktivitas kembali seperti sedia kala.
Dan untuk pihak pengelola dari Pasar Cileungsi di Kabupaten Bogor ini, seluruh jam operasional ini sudah berlangsung normal.
Dan protokol kesehatan selalu diterapkan, yakni diwajibkan untuk menggunakan masker baik bagi pedagang maupun bagi para pengunjung.
Kemudian juga dilakukannya penyemprotan disinfektan dari setiap kendaraan warga yang masuk ke kawasan pasar.
Kemudian juga penyemprotan disinfektan ini dilakukan di seluruh gedung pasar 2 hari sekali.
Demikian Sarah dan juga Mai.
Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Putri Demes yang melaporkan langsung dari Pasar Cileungsi, Kabupaten Bogor.